Kok berhenti sih?
Emang udah sampai carport ya?
Cewek asongan itu malah bikin pangeran nyamperin dia.
Gue harus pura-pura tetap buta.
Mel.
Lo mau ke mana?
Gue mau ke kantor bokap gue.
Soalnya gue pengen dinner sama lo, bokap lo sama bokap gue.
Bokap gue sibuk kerja, Mel.
Bisa dinner sama lo sama bokap gue aja.
Oke, berarti kita berdua nebeng ya?
Oh, sorry girls, hari ini gue cuma pengen dinner sama pangeran dan bokap gue.
Tapi kalau Putri nggak kuliah, so she's going.
Sudah bertemu.
Hari ini? Belum, Pak.
Katanya sih terakhir Putri lagi di taman buat nenangin diri.
Semua orang jadi kepikiran sama lo, Put.
Gue harap lo bisa balik kuliah lagi kayak biasanya.
Gue gak boleh nyerah.
Gue akan tunggu sampai Om Raymond nemuin gue.
gue.
Mbak, mau sampai kapan?
Berdiri di situ terus.
Nanti kalau sampai pingsan, kami semuanya repot.
Alex pasti senang karena semuanya sudah beres.
Rumah kontrakan ini sudah dibayar lunas.
Tinggal saya serahkan sertifikat ini.
Maaf Pak, ternyata Pak Alexnya sedang meeting online.
Dan baru aja dimulai.
Saya nggak bisa pastiin jam berapa Pak Alex selesai meetingnya.
Baiklah, saya titip untuk Pak Alex.
Iya Pak, nanti saya sampaikan ke Pak Alex.
Baiklah, kalau begitu saya permisi.
Duh, pengen ke toilet lagi.
Taruh di sini dulu aja deh.
Berkasnya siapa ya?
Tadi saya yang taruh di situ, Bu.
Maaf, tadi kan jatuh terus saya angkat.
Saya nggak tahu punya siapa.
Iya, tadi saya buru-buru mau ke toilet.
Makanya saya taruh di situ sebentar.
Makasih ya, Bu, saya permisi ya.
Kok suara lo lemes banget?
Udah gak kuat, Ki.
Tapi gue gak mau nyerah, Ki.
Jawab gue dulu, Put.
Lo di mana sekarang?
Gue harus bisa bertahan.
Gue harus bisa memperjuangkan papanya pangeran.
Supaya nggak lagi ditekan sama papanya Mel.
Gue gak mau bikin orang lain menderita.
Kok lo gak jawab gue sih?
Lu di mana sekarang?
My Prince, nanti berhentinya di carport aja ya.
Kan lo tau sendiri, gue susah jalannya harus ngeraba-raba gitu, ya.
Mel, lo tenang aja ya.

lo tenang aja ya

Mau ngapain sih si cewek asongan itu ada di depan kantor Daddy?
Usus goreng ngapain di situ?
Dia kelihatannya lemes banget.
Kok berhenti sih?
Emang udah sampai carport ya?
Demi apa? Cewek asongan itu malah bikin pangeran nyamperin dia.
Kan gue gak bisa nyegah pangeran, gue harus pura-pura tetap buta.
lo jangan bikin gue panik
Kenapa lagi? Urus cewek asongan aja gak becus. Apa?
Itu Pak Bos, anu cewek asongan itu kata security pingsan di luar.
Kepanasan kali ya?
Bener ngotot itu anak.
Please jawab gue, Put.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Riz?
Putri kenapa lagi? Ada masalah?
Barusan gue telepon Putri.
Tapi suara Putri lemes banget.
Belum sempat dia jawab.
Keburu dipanggil sama pangeran.
Pasti terjadi sesuatu sama Putri.
Tadi Putri nggak bilang dia lagi ada di mana?
Gue udah tanya tapi dia belum sempet jawab.
Gue gak tau dia ke mana.
Harusnya mereka ada di tempat yang sama dong.
Kita harus cari tahu di mana pangeran.
Gue gak mau Putri kenapa-napa.
Jangan dulu emosi, jangan dulu panik.
Mending sekarang kita cari tahu pangeran lagi ada di mana.
Ngajak pangeran anterin dia ke kantor daddy-nya.
Biar abis itu bisa dinner bareng.
Saya nggak boleh ikut.
Pasti tentang pangeran sama Mel ya?
Itu suaranya Vanya.
Kita samperin yuk.
Vanya, lo gak nangkep juga.
Mel itu gak pernah ngajak pangeran ke kantor daddy-nya.
Sekalinya ngajak mereka mau dinner bareng.
Katanya mau ngomongin masalah yang lebih intern.
Pasti ada tujuannya dong.
Apa jangan-jangan dia mau ngomongin tentang next step?
Vanya, next step apa lagi?
Bener sih kalau bener-bener terjadi.
Pangeran lagi ada di kantor bokapnya Mel.